Tidak hanya bersembunyi di hutan belantara, mereka sempat masuk ke permukiman warga.
Mereka juga sempat merekam berbagai aktivitas dan berpesan kepada masyarakat yang mereka temui.
Agar tidak melaporkan kemunculan mereka ke polisi.
Video berikut ini adalah bersumber dari tim Satgas Tinombala.
Demi keselamatan warga, kami samarkan identitas mereka.
Video ini direkam pada bulan April tahun 2015.
Dan dalam satu hari, kelompok Santoso menemui masyarakat sekitar Gunung Biru Taman JK.
Satu video menyebutkan kala itu mereka berada di Desa Cendrana.
Kelompok Santoso juga berpesan pada masyarakat yang mereka temui.
Agar tidak melaporkan ke polisi jika melihat kelompok ini.
Dalam video ini juga teridentifikasi wajah menyerupai Farel alias Abi Farel.
Yang masuk dalam daftar pencarian orang. Kalau ada orang yang seperti Brimob atau TNI yang naik, tanya tentang keberadaan kami, Bapak jangan kasih tahu identitas kami ke mana. Begitu. Ya. Bilang saja.
video berikut ini adalah bersumber dari tim satgas tirumbala
Santoso itu menembak sembarangan orang. Iya. Begitu. Nah, mungkin timbul pertanyaan dari benak Bapak, kenapa kita tembak Pacama orang Taman JK? Karena mungkin Bapak tahu bahwa Pacama itu adalah kaki tangannya dari Densus 88, Brimob, dan TNI.